Cinta. Tapi. Cepat pergi, Jupiter, sebelum aku kehilangan kesabaran. Sekarang.
Perkenalkan Raja Eviom, pemimpin Kekaisaran Siantok yang tak kenal takut.
Yang sedikit bersemangat hari ini.
Hari ini adalah harinya.
Tuan, bisakah kau diam?
Kenapa begitu sedih? Hari ini adalah harinya, Tiana. Hari ini adalah harinya.
Raja Evium senang karena hari ini adalah hari terpenting dalam hidupnya.
Itu adalah upacara ratu.
Untuk hari ini, Raja Evium akan memilih pengantin untuk dinikahi dan dijadikan raju.
Tuan, hanya untuk memperjelas.
Sesuai tradisi, kau memilih seorang wanita untuk menjadi istrimu.
Tapi wanita yang kau pilih harus memilihmu juga.
Lihat wanita cantik di istana kita, Tiana.
Mereka telah memilihku.
Tiana adalah salah satu pelayan terdekat bagi raja.
Dia menghargai penilaiannya.
Namun seiring dengan kesuksesan Raja Efiom.
Datanglah orang-orang yang selalu iri padanya.
Penasihat raja, Jiko, adalah salah satunya.
Dan satu persatu, para gadis dan ratu mulai memperkenalkan diri mereka.
Oh, aku bisa menjahit dan menyulap dan menjahit.
Oh, aku adalah putri yang paling cerdas.
Tahukah kau berapa itu 2A ditambah 3B?
Oh, tunggu.
Aku tahu jawabannya.
Rajaku, sayangku, raja tersayang.
Kau adalah pria yang paling tampan yang pernah kutemui.
Katakan padaku, oh beritahu aku rajaku, bagaimana kau begitu tampan?
Tiana, mereka semua sangat cantik dan sangat berbakat.
Bagaimana cara memilihnya?
Maksudku, aku tidak bisa menikah lebih dari satu gadis cantik.
Tuan, hanya ada satu ratu dan tidak adil bagi yang lain.
Aku tahu itu.
Bagaimana dengan gadis yang bisa menjahit?
Hanya itu yang kami tahu tentang dia yang bisa dia jahit.
Karena dia mengulanginya dua kali.
Tapi kau tidak dapat memilih istrimu berdasarkan kecantikan.
Kau harus mengenalnya dan mencintainya apa adanya.
Pernahkah kau mendengar tentang gadis cantik Tuan Dudu?
Maafkan aku, tapi begitulah orang kota memanggil Tuan Doodle.
Dia tinggal di ujung lain kerajaan kita dan sepertinya dia punya seorang putri yang menakjubkan.
Kalau begitu tunggu apa lagi?
Bawa Tuan Doodle dan putrinya sekarang.
Saat Tuan Doodle tiba dengan putrinya, Polly, Raja Evium tidak bisa mengalihkan pandangan darinya.
aku senang berpikir
Aku senang bertemu denganmu, gadis cantikku.
Maksudku, aku berterima kasih kepada Yang Mulia.
Tuan, aku sangat tersanjung kau telah mengundang putriku untuk upacara ratu.
Tapi aku khawatir dia tidak akan cocok menjadi ratu.
Soalnya dia sedikit seperti ayam dan aku akan menikahinya.
Tuan, apakah kau yakin?
Yakin sekali, tapi tentu saja dia harus memilihku juga.
Aku mencintai putriku yang mulia.
Tapi kau harus paham bahwa naluri alaminya adalah ayam betina dan itu tidak akan pernah berubah.
Misalnya, setiap kali dia melihat jagung, dia akan menyerah pada insting alaminya dan mematuk jagung itu.
Aku mengerti bahwa dia punya kepribadiannya sendiri dan aku menerimanya dengan sepenuh hati.
Itu adalah pernikahan yang paling tidak biasa.
Oh, meninggalkan hadiah untukku?
Raja Evio mulai jatuh cinta semakin dalam dengan ratunya.
Sedemikian rupa sehingga Raja Eviom lupa menjadi seorang raja dan hanya menjadi suami dari istrinya yang cantik.
Sifat ayam dari ratunya sepertinya tidak mengganggu raja sama sekali.
Tapi Jiko tetap memperhatikan.
begitu pula para jahat
Begitu pula para gadis yang merasa ditolak dan diabaikan.
Mereka sangat iri dengan ratu baru sehingga mereka menamainya Ratu Ayam Betina.
Dia adalah ayam. Dia berkokok seperti ayam betina. Pernahkah kau mendengar kukuruyuknya?
Oh, aku bekerja di istana ini dan aku telah mendengar beberapa orang mengatakan bahwa raja menikahi Ratu Ayam karena dia benci menyimpan jam alarm.
Ya, sayangnya Raja Evium telah jatuh cinta begitu dalam pada istrinya, sehingga dia gagal melihat betapa berbedanya dia.
Hah, andai saja ada cara untuk membuat raja melihat konsekuensi dari tindakannya.
Apa?

Jiko dan para gadis menyusun rencana untuk.
Mempermalukan raja dan ratu.
Beberapa hari kemudian, Tiana, yang berbahagia untuk rajanya, menyarankan agar raja mengadakan pesta untuk menghormati ratu baru.
Jiko dan gadis itu telah menemukan kesempatan mereka.
Mereka mengira karena disarankan oleh Tiana sendiri, tidak ada yang akan meragukan mereka.
Tapi Tiana selalu meragukan Jiko.
Pestanya megah, ada makanan dan hiburan.
Banyak bangsawan datang untuk menyambut ratu baru.

Ketika semua sudah tenang dan Raja Eviom hendak bersulang untuk istrinya yang baru menikah, pelayan istana masuk dengan sekeranjang jagung dan kesandung.
Semua jagung dari keranjang berserakan di lantai.
Dan tanpa pikir panjang.
raja dan penguasa kerajaan yang mengenai sarang tidak bisa bertahan lebih lama
dan tanpa pikir panjang
Raja dan penguasa kerajaan dan kekaisaran tidak bisa bertahan lebih lama.
Raja Evio mencintai istrinya.
Tapi dia tidak bisa melupakan penghinaan itu.
Dia memulangkan kekasihnya kembali karena malu.
Ratu Poli kembali ke rumahnya.
Hari-hari berlalu dan raja merindukan istrinya.
Dia kehilangan minat pada tugas kerajaannya.
Dan selalu duduk sendirian dalam kegelapan.
Melihat rasa sakitnya.
Tiana mendekatinya dan memberitahu raja tentang konspirasi yang dimainkan oleh Jiko dan para gadis.
Apa? Mereka akan menerima akibat karena melawan istana.
Tiana, tapi itu tidak mengubah fakta bahwa aku mengkhianati kepercayaan istriku.
Bagaimana aku bisa melakukan itu? Itu bukan salahnya.
Dia akan memaafkanmu.
Keesokan paginya, ada ketukan di pintu Tuan Doodle.
Kwek, kwek, aku di sini untuk bertemu istriku.
Evian, apa yang kau lakukan?
Aku di sini untuk menunjukkan betapa sempurnanya kita.
Jika kau adalah ratu ayam, maka aku raja bebek, Evium.
Quack, quack. Buk, buk, buk, buk, buk. Kau mempermalukan diri sendiri.
Cintaku, aku telah membuat kesalahan.
Aku gagal menerimamu padahal mengetahui siapa kau dan bagaimana dirimu.
Aku tahu sekarang bahwa kebiasaan kitalah yang membuat kita unik.
Kebiasaanmu bukanlah kekurangan, itu yang membuatmu menjadi dirimu.
Dan kau adalah ratu yang murah hati dan orang yang cantik.
Aku mencintaimu sepenuh jiwaku.
Ratu Poli, maukah kau menerima cintaku?
Saat itu Tiana diangkat ke udara.
Ah, itu terjadi.
Dan yang mengejutkan semua orang, Tiana berubah menjadi pangeran surgawi Jupiter.
Apa yang terjadi? Aku berubah menjadi bebek dan kau berubah menjadi pria?
Raja Evium, aku Pangeran Jupiter dari alam surga.
Aku berbuat salah dan diusir dari istanaku berabad-abad yang lalu mencari arti cinta yang sebenarnya.
Aku menjelajahi dunia dan akhirnya menemukannya.
Penerimaan tanpa syarat dari Raja Efiom dan Ratu Poli adalah cinta sejati.
Sekarang aku bisa kembali dengan damai.
Kembali, tapi aku akan merindukan penasihatku.
Raja Evium sayang, kami semua mencintai rumah kami, begitu pula Pangeran Jupiter.
Kau menjalankan tugasmu ke Shantok dengan baik, Tiana.
Maksudku, Jupiter, aku tak ingin teman terbaikku pergi.
Tapi aku berharap yang terbaik untukmu dan aku tidak akan pernah melupakanmu.
Aku juga tidak akan pernah melupakanmu, kawan.
Jupiter disambut kembali di alamnya dengan cinta dan hormat.
Dan kembali ke bumi, Ratu Poli diberi tempat yang selayaknya dan begitu pula yang lainnya.
Jiko misalnya diturunkan dari posisinya dan sekarang dia menjaga istana.
Dan untuk gadis itu, dia diberi tugas memetik semua jagung dari semua ladang di kekaisaran.
Dan mereka hidup bahagia selama lamanya.
Ya, hampir semua.